Papa sama mama punya masalah apa?
Kenapa ngomongnya di garasi?
Pengen kamera juga kali.
Nyuruh kita patungan.
Mana gua tahu.
Gue juga lagi pusing ini sama masalah gua.
Itu kamera lama-lama nggak berkah di tangannya.
Saya juga terpukul, Pak.
Saya izin sama Puput ke warung.
Saya takut dicariin.
Oh iya, silakan Pak.
Permisi ya, Pak.
Teman kantor saya.
Hampir 2 tahun, Tante.
Gak usah takut.
Ngomongnya suka teriak-teriak kayak orang berantem ya.
Padahal sih enggak.
Giliran berantem bisik-bisik.
Imam mau ajak.
Belum tahu juga mau ke mana.
Saya pamit dulu ya.
Jangan kapok.

Dulu ya.
bapak itu orang yang baik
Apa yang gue bilang?
gua uangnya udah takut banget
Takut sih.
Gue pulang dulu ya.
Itu sih.
Memang benar Ibu Puput minta anak.
Ya Aminah bilang aja.
Ibu Puput, yang penting ibu tuh mikirin kesehatan ibu dulu.
Mina pikir kan Ibu Pupun ngomongnya hanya iseng aja.
Namanya juga orang habis keguguran, Kang.
Kan pasti sedih.
Jadi ya ngomongnya asal-asalan gitu.
Ternyata aku jadi serius kayak gini.
Lagian mana ada sih orang yang minta anak, Kang?
Bu Aminah mau ngasih anak.
Karena Bu Aminah itu udah janji sama aku.
Jadi waktu aku bilang sama Bu Aminah, aku minta satu anaknya.
Bu Aminah jawab.
Kan anaknya kembar gitu.
Gak enak sama kita.
Bu Puput serius banget. Tadi.
Belanja perlengkapan bayi.
Mirna.
itu di western sih
tes ai ya
Kadang.
Tapi karena nolak, Beb.
Beb ndak mau yo kita punya anak.
Ya maulah, Beb.
Ah, kalau enggak, kita ke panti asuhan aja.
Adopsi anak, ya.
Papa sama mama punya masalah apa?
Kenapa ngomongnya di garasi?
Pengen kamera juga kali.
Nyuruh kita patungan.
Gue juga lagi pusing ini sama masalah gua.
Itu kamera lama-lama nggak berkah di tangannya Indri.
Kalau mau pacaran.
Jangan pakai kemeja gua terus.
Gua mau ketemu papanya Nadia.
ketemu bokapnya nadia
Paling ujung-ujungnya juga kayak kemarin.
Lo juga ngomongnya berani kan?
Tapi papa juga yang datang buat ngomong sama papa Nadia.
Tadi sore, waktu gua pulang beli pulsa.
Gua ketemu mantan lo.
Baru.
udah punya pacar baru
Udah punya pacar baru.
Bandung.
mbak ada masalah sama pak rijal
Masalah sama Pak Rijal?
Beb gak mau dikasih anak sama Bu Aminah.
Kenapa sih Beb ndak seneng?
Aku jadi sedih.
Aku pasti seneng, Beb.
Waktu itu kan abang bukannya nyewa ruko anaknya si Tohir.
Yang waktu itu lo foto-foto yang lu cemburu.
Sita aja, Bang.